Bapak, Bapak nggak mau, Pak. Aduh ya Allah, Pak. Bapak.
Selamat datang di Kebun Binatang Bandung. Kebanyakan satwa di sini adalah hewan endemik.
Indonesia, seperti dua gajah Sumatera bernama Ira dan Salma. Saya
Berkesempatan lebih dekat dengan Salma. Pagi-pagi sekali, kandang Salma dibersihkan.
Dari sisa-sisa makanan dan juga kotoran. Setelah itu, waktunya Salma dibersihkan.
Kiper atau penjaga menginstruksikan saya untuk tetap tenang. Hari ini saya ditemenin.
Sama Pak JJ.
Ini mandiin Salma ya Pak ya, namanya Salma, gajah, apa Pak, jenis apa? Gajah Sumatera. Gajah.
Sumatera usianya 52 tahun. Bertugas menjadi penjaga satwa memerlukan koneksi antara si
Penjaga dengan satwa agar proses merawat satwa dapat berjalan kondusif. Apalagi
Penjaga harus berada sangat dekat dengan satwa. Oh, biasa aja. Kita nyikat. Boleh dipegang.
Aduh, main-main nih Salma.
Mukanya, boleh mukanya. Bentar, Pak.
Nah.
sal toutes mandi gajah diberi paken agar tetap tenang biasanya gajah diberi paken agar tetap menenang
Disayang-sayang gitu.
gajah diberi paken agar tetap tenang
Gajah diberi pakan agar tetap tenang.
Biasanya gajah diberi.
Pakan tebu. Tebu-tebu ini.
Didatangkan dari Majalengka, Jawa Barat.
Kandang sudah bersih.
Badan juga sudah bersih.
Saatnya Salma berjemur.
Pakan diberikan dua kali setiap pagi dan sore.
Pisang, ubi, dan rumput.
Merupakan pakan rutin bagi gajah.
Selain tugas pokok memberi pakan,
Memandikan, dan membersihkan kandang.
Terdapat tugas khusus bagi kiper gajah.
Yaitu membersihkan kuku gajah.
Kalau sudah bersih,
Barulah gajah diajak jalan-jalan.
Berkeliling kebun binatang sejauh 20 km.
Agar gajah tidak obesitas.
Pastikan telinga gajah tidak dalam keadaan terbuka.
Karena itu artinya gajah merasa terancam.
Ketika gajah mengibas-ngibaskan telinganya,
Artinya gajah dalam keadaan tenang.
Tanda ini juga perlu diperhatikan.
Selesai merawat gajah,
Saya pun beranjak merawat satwa lainnya.
Pertama-tama, kiper membersihkan kolam.
Dan tanah berpasir yang menjadi
Kandang exhibit atau kandang peragaan.
Eits, tapi sebelum itu,
Kiper harus menyiapkan pakaian tapir dulu ya.
Agar tapir tidak menjadi agresif.
Ketika dibersihkan badannya nanti.
Ada 10 ekor tapir di kebun binatang Bandung.
Tapir-tapir ini berasal dari Sumatera.
Yang satu ini namanya Novi.
Novi baru saja melahirkan seekor bayi tapir betina.
Pada Agustus 2022 lalu.
Bayi tapir ini belum memiliki nama.
Tapir harus masuk ke dalam kolam.
Sama seperti yang dilakukan pada Salma.
Saya pun mencoba berkenalan dengan tapir yang satu.

Tapir.
keeper bergegas membersihkan tubuh tapir
Kotoran yang menempel pada kulit tapir dengan mudah hilang.
Agar tidak agresif, jangan lupa.

Apa makanannya Pak nih sekarang?
Ini daun nangka.
ini daun nangka
Emang suka dia, Pak? Ya, paling.
Suka. Kalau nggak daun nangka itu daun apa? Kupu-kupu.
Sama kaliandra, daun kaliandra.
Ini lebih tenang ya Pak ya?
Kalau misalnya pakai.
Dianya jadi fokus makan.
Kitanya mandiin gini, bersihin.
Kalau yang kecil gimana Pak bersihinnya?
Kalau udah menunggu.
posisi yang tepat ya pak

selain diberi pakan daun nangka segar
Selain diberi pakan daun nangka segar,
Ada sejumlah jenis pakan lain yang diberikan pada.
Tapir dan satwa.

untuk sebagian hewan herbivora atau pemakan tumbuhan
Untuk sebagian hewan herbivora atau pemakan tumbuhan,
Disiapkan pula rumput gajah.
Rumput asal Purwakarta ini dapat diberikan.
Secara langsung atau dicacah seperti ini.
secara langsung atau dicacah seperti ini
Rumput-rumput ini harus dicacah terlebih dahulu.
Sebelum diberikan kepada aneka satwa.
Dan dalam satu hari nih.
rumput ini dicacah sebanyak sembilan puluh kg

terdapat sekitar tiga puluh jenis sayur dan buah

Yang menjadi pakan bagi satwa di kebun binatang Bandung.
Pakan ini didistribusikan langsung ke kandang-kandang satwa.

setiap pagi dan sore sesuai dengan kebutuhan
Enggak atuh.
Pak.
Pelan-pelan.
Tuh, Pak.
Aku baru anak baru nih.
Berapa kilo ini teh?
50. 50.
Udah di sini, Bra.
Udah, ini siap dikasihin untuk tapir-tapir.
Yang udah pada menunggu makanan di sana.
Makasih ya, Pak.
Dalam sehari diperlukan.
Biasanya pakan buah dan sayur segar ini diberikan oleh kiper selepas tapir mandi.
Sambil makan pagi, tapir diberikan semprotan cairan desinfektan untuk menghilangkan lalat-lalat yang sering menempel di tubuh tapir.
Setelah mengurus hewan herbivora, saatnya saya merawat hewan karnivora atau hewan pemakan daging.
Kali ini singa betina bernama Melin dan anaknya Gia yang akan saya beri pakan.
Kita kasih makan lagi.
Nah, jadi singa-singa ini diberi makan bukan hanya daging ayam saja,
Tapi juga daging sapi yang jumlahnya dalam sehari untuk satu singa ini sekitar 6 sampai 6,5 kg.
Ya Pak ya?
Aduh, kena lidahnya coy.
Selain hewan pemakan daging, saya juga berkesempatan untuk menjadi kiper di kubah burung Kebun Binatang Bandung.
Tugas khusus di sini adalah merawat bayi-bayi anakan burung.
Bayi-bayi ini berada dalam kandang inkubator.
Mereka belum bisa terbang dengan lincah, makannya pun masih harus disuapi.
Harus hati-hati karena takutnya kalau terlalu kencang juga masuknya ke paru-paru, bukan ke bagian tenggorokan.
Jadi khawatir nanti dianya malah apa ya?
Untuk meloloh burung ini diperlukan kehati-hatian.
Tekstur adonan makanan pun harus diperhatikan.
Nah, ini sebenarnya tadi bapaknya ngizinin saya untuk nyoba meloloh burung.
Tapi memang ini harus dilakukan oleh profesional karena mengingat tadi ya.
Kalau misalnya makanannya masuk ke saluran paru-paru itu bisa membahayakan ya Pak ya.
Beresiko untuk nyawa dari burung ini.
Jadi saya juga nggak berani deh untuk ngasih makanannya.
Menjadi kiper untuk hewan herbivora sudah.
Karnivora juga sudah.
Aves atau burung juga sudah.
Selanjutnya, saya bertugas membantu menjadi kiper satwa yang biasanya tampil di pertunjukan.
Binturong, hewan endemik Indonesia ini dibiarkan di luar kandang dengan penjagaan ketat dari kiper.
Binturong berwarna hitam ini dilatih agar tidak berontak apabila ada pengunjung yang mendekat.
Kalau perawatan binturong nih gimana Pak?
Kalau perawatan binturong, kalau yang mau dijinakin ya.
Iya, halus. Tiap hari dipegang.
Kayak gini ya Pak.
Ya kalau nggak tiap hari itu kadang-kadang kan suka nyerang gitu.
Kalau tiap hari mungkin udah tahu kan.
Oke deh, iya dia baik sekali.
Binturong dibiasakan berinteraksi dengan manusia seperti diberi pakan secara langsung oleh kiper.
Pakan yang digunakan adalah pelet seperti ini.
Serupa dengan satwa lainnya, saya pun perlu membangun ikatan dengan salah satu hewan dilindungi ini.
Supaya saya dan binturong berusia 3 tahun ini lebih dekat, saya kembali mencoba berinteraksi langsung.
Meskipun dalam hati saya dak dikduk karena merasa khawatir.
Dengan gigi tajam dan cakarnya.
Enggak, aku nggak mau.
Aku tuh deg-degan lihat giginya, Pak.
Jangan deg-degan, nggak apa-apa, jangan lihat giginya.
Lihat aja Bapak, Bapak baik kan?
Nggak mau, Pak.
Udah, udah, udah. Pak, udah.
Setelah melalui proses pendekatan yang intens.
Binturong bernama Sadewa ini.
Menjadi terasa bersahabat.
Bahkan ia tak henti mendekati saya dan kipernya meminta perhatian.
Namun, baik keeper maupun pengunjung harus tetap waspada dan berhati-hati ya.
Ya nanti ya.
Sama Bapak ya.
Bulu hitamnya yang lebat dan kasar dapat diusap sesekali agar merasa lebih nyaman.
Lucu banget lagi capek.
Kalau yang jantan, kalau
Kesehatan para satwa menjadi prioritas utama kebun binatang yang memiliki 200 spesies yang terdiri dari mamalia,
Terdapat 600 lebih satwa di sini.
Satwa-satwa ini dikontrol kondisi kesehatannya setiap hari oleh dua dokter hewan yang ada.
Pertolongan pertama pasti kita sesuaikan dengan gejala sakit yang diderita oleh satwa itu.
Jadi tidak bisa digeneralkan untuk semua satwa pertolongan pertamanya.
Tapi kira-kira yang paling urgent gitu harus diapain sih, dok?
Pasti dari oksigennya dulu yang kita ini, kemudian ritme jantungnya juga kita pastikan supaya dia mendapatkan ventilasi secara baik.
Perawatan khusus bagi hewan tertentu juga dilakukan mengingat Kebun Binatang Bandung bukan hanya sebagai tempat edukasi dan rekreasi.

Kalau lagi musim hujan, kita harus memberikan vitamin atau.
Makanan tambahan lebih untuk beberapa satwa. Karena terus terang kalau musim hujan mereka harus bertahan dari hujan itu sendiri dan suhu yang dingin.
Yang khusus juga misalnya seperti satwa ular yang bernama di depannya king, misalnya king cobra, king koros, itu makanannya tetap ular.
Jadi itu kita harus siapkan untuk mereka.
Nah, itu dia perjalanan saya menjadi seorang zookeeper di Kebun Binatang Bandung.
Meski terlihat aman ketika berada dekat dengan aneka satwa, tetap perlu diingat ya bahwa satwa-satwa tersebut merupakan satwa liar yang bisa saja menyerang ketika merasa terancam atau tidak nyaman sehingga harus tetap waspada. Rizka Rizlia, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat.